Saudara, Menteri Pertahanan yang juga Presiden terpilih Prabowo Subianto.
Melaksanakan ibadah sholat Idul Fitri di Hambalang, Bogor, Jawa Barat.
Prabowo Subianto menjalankan sholat Idul Fitri di Masjid Nurul Waton.
Yang berada di Padepokan Garuda Yaksa Hambalang, Bogor, sekitar pukul 7 pagi tadi.
Dalam khutbah sholat Idul Fitri kali ini, Prabowo juga didoakan oleh penceramah.
Agar diberikan kesehatan memimpin Indonesia ke depan sebagai presiden terpilih.